Akibat tidak dimasukkannya nama Ketua Umum Hanura Oesman Sapta Odang ke daftar calon tetap pemilu DPD 2019.
Pengurus Hanura melaporkan dua komisioner KPU ke Barreskrim Polri hari Kamis kemarin.
KPU berkukuh tidak akan memasukkan Osman Sabtaodang jika belum menyerahkan surat pengunduran diri dari jabatan Ketua Umum Hanura.
Komisi Pemilihan Umum merasa terkejut akan laporan Partai Hanura terhadap Ketua KPU Arief Budiman.
Dan Komisioner KPU Hasyim Asyari ke Bareskrim Mabes Polri Kamis kemarin.
Menurut KPU, keputusan yang dihasilkan KPU adalah hasil keputusan bersama 7 komisioner secara kolektif kolegial.
Merasa kaget karena keputusan KPU itu kan keputusan institusi, keputusan kami bertujuh secara kolektif kolegial.
Kenapa yang dilaporkan hanya dua?
Jadi menurut saya ini adalah tanggung jawab kami bertujuh secara keseluruhan.
Bukan hanya satu atau dua orang tertentu gitu.
Sebelumnya, seperti dilansir detik.com, Partai Hanura melaporkan dua komisioner KPU tersebut karena dinilai melakukan pelanggaran pidana.
Ketua DPP Hanura Benny Ramdhani menambahkan, Arief dan Hashim dilaporkan lantaran melakukan pencemaran nama baik.
Karena menyampaikan di hadapan publik terkait putusan PT UN.
Sementara itu KPU masih menunggu Osman Sabtaodang datang menyerahkan bukti surat pengunduran diri dari kepengurusan Partai Hanura.
Jika sampai waktu yang ditentukan surat pengunduran diri tidak diterima KPU.
Maka nama Oso tidak akan dimasukkan dalam daftar calon tetap DPD RI.
Berpolitik itu harus berdasarkan pada landasan-landasan hukum yang benar.
Landasan-landasan konstitusi yang tegak lurus. Gitu.
Dan ini masih ada waktu.
Beberapa jam ke depan saya kira keputusan.
Itu kan sebenarnya sangat mudah kalau memang mau punya niat baik.
Nah, karena itu kita masih tunggu sikap kenegarawanan itu untuk ditunjukkan pada beberapa jam yang akan datang.
Terkait pencalonan Usman Sabtaodang sebagai caleg DPD RI, KPU berpegang pada putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang melarang pengurus partai politik menjadi calon DPD atau senator.
Namun, Osman Sabtaodang mengajukan permohonan judicial review ke Mahkamah Agung dan menggugat ke PTUN.
Kedua lembaga itu memutuskan Oso bisa menjadi calon anggota DPD pada pemilu 2024.
Usman Sabtaodang, paling tidak sampai saat ini pukul 20.
Masih menolak mundur dari kursi Ketua Umum Hanura agar namanya bisa dimasukkan ke dalam daftar calon tetap DPD 2019.
Nah, tidak hanya itu saja.
Kemarin Hanura justru melaporkan ketua dan komisioner KPU ke polisi.
Jadi sekarang strategi apa lagi yang akan dilakukan?
Kita bahas malam hari ini sudah bergabung bersama saya di studio.
Ada Mas Dodi Abdul Qadir, Ketua Bidang Hukum DPP Hanura.
Mas Dodi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini dan juga ada Mas Bayu Dwi Anggono, ahli hukum tata negara Universitas Jember.
Mas Bayu, selamat malam.
Terima kasih ya Mas sudah datang.
Dan melalui sambungan telepon saya mau menyapa Mas Pramono Ubaid Tantowi.
Mas Pram, selamat malam, anggota KPU RI.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mas Dodi, Mas Bayu.
Selamat malam, Mas Pram.
Mas Pram, terima kasih.
Mas Pram, saya mau konfirmasi, sudah ada pergerakan, sudah ada informasi pergerakan belum?
atau masih ditunggu sampai nanti dua puluh tiga lima puluh sembilan
Ya, kita masih punya prasangka baik bahwa masalah ini bisa kita selesaikan dengan smooth gitu ya.
Dan.
Diselesaikan dengan.
Secara terhormat gitu.
Dan ini masih ada waktu saya kira.
Jadi tidak perlu juga kita terburu-buru begitu untuk menyikapi masalah ini.
Tapi saya ke Mas Dodi, akhirnya sampai harus melaporkan ketua KPU dan ini Hanuranya ya.
Hanura yang melaporkan ya? Atau siapa yang melaporkan ini?
Jadi begini, kami juga tentunya memiliki.
Prasangka yang baik.
Memiliki persepsi yang baik tentang anggota KPU.
Kami juga berpikir bahwa KPU pada akhirnya akan menyadari kewajibannya.
Bahwa kami masih percaya bahwa KPU akan taat pada hukum.
Karena sesuai juga dengan.

30.
Tentang administrasi negara bahwa sebagai aparatur negara, penyelenggara negara, KPU tidak boleh sewenang-wenang.
Jadi KPU harus taat pada undang-undang.
Bawaslu di dalam suratnya sudah menyatakan bahwa KPU wajib melaksanakan putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Oleh karena itu.
Kami masih menunggu dan kami percaya bahwa pada akhirnya KPU akan taat pada hukum.
Jadi saling tunggu dan juga tidak akan ada pergerakan untuk ke KPU malam hari ini.
Sebenarnya kami selalu mengikuti saluran hukum yang ada.
Sesuai dengan ketentuan undang undang pemilu bahwa apabila ada sengketa mengenai pemilu.

diajukan ke bawah aslu
Jika masih ada yang keberatan terhadap putusan Bawaslu, bisa diajukan ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Dan kemudian diatur juga bahwa putusan tata usaha negara itu sah dan mengikat.
Tidak ada upaya hukum lain.
Jadi para pihak harus tunduk pada putusan tata usaha negara.
Kami masih percaya bahwa pada akhirnya KPU akan mentaati.
Masih percaya kok melaporkan komisioner dan ketuanya?
Nah, kemudian di dalam perjalanannya bahwa kami menerima suatu surat.
Yang kemudian surat tersebut bertentangan dengan suratnya Bawaslu.
Nah, sesuai dengan ketentuan di Undang Undang Pemilu diatur bahwa KPU wajib mengikuti apa yang diputuskan oleh Bawaslu.
Oleh karena itu kita menyampaikan ke Bawaslu.
Untuk kita harapkan bahwa pada saatnya sebelum diperiksa, karena tanggal 27 kami diperiksa.
Bawaslu memanggil kami ya untuk memeriksa laporan adanya pelanggaran administrasi pemilu.
Nah, kita harapkan sebelum ada pemeriksaan KPU sudah menyadari.
Dan dia tunduk kepada perintah Bawaslu untuk melaksanakan putusan tun.
Iya.
Kenapa kemudian melaporkan komisioner dan ketuanya ke polisi?
Saya tidak melaporkan.
Saya melaporkan ke Bawaslu.
Sesuai dengan undang undang pemilu.
Jadi kita tunggu aja apakah KPU akan melaksanakan putusan Bawaslu yang memerintahkan bahwa KPU wajib melaksanakan putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Mas Pram, Mas Pram, kalau misalnya yang Anda dengar informasinya seperti apa, Mas Pram?
Karena yang kami ketahui, Partai Hanura melaporkan dua komisioner KPU karena dinilai melakukan pelanggaran pidana.
Jadi itu dilakukan atau tidak, Mas Dodi?
Jadi saya yang
Oke, Mas Pram, silakan.
Yang kita ketahui kan memang ada tiga laporan gitu ya terkait dengan kasus ini.
Jadi dua laporan ke Bawaslu.
Satu laporan dugaan pelanggaran administrasi dan laporan dugaan pelanggaran pidana pemilu.
Lalu yang ketiga adalah laporan, saya nggak tahu pasalnya apa, tetapi ke Bareskrim.
Tapi yang dilaporkan kalau yang ke Bareskrim hanya dua orang memang.
Pak Ketua dan Mas Hasim.
Tapi kalau yang ke Bawaslu dua laporan itu institusi yang dilaporkan. Institusi.
Itu yang kita ketahui sejauh ini.
Institusi KPU-nya gitu ya.
Nah, saya mau konfirmasi lagi ke Mas Dodi.
Kenapa dua nama ini yang kemudian dilaporkan ke polisi untuk dugaan pelanggaran pidana?
Tentunya sesuatu laporan itu didasarkan, kalau namanya pidana didasarkan kepada tindakan person.
Nah, kemungkinan pelapor menemukan adanya bukti bukti awal.
Adanya dugaan suatu tindakan yang dinilai.
Disangka bertentangan dengan ketentuan perundangan.
Apa itu? Mengapa dua orang ini?
Mengapa Hasyim Asy'ari dan Arief Budiman?
Kebetulan bukan saya sebagai pelapor.
Tetapi yang saya mendengar bahwa ada tindakan tindakan yang diduga.
Ada pelanggaran terhadap unsur pidana di sana.
Mas Bayu, kalau misalnya Anda lihat.
Sekarang ini bagaimanapun ada laporan ini.
Apa yang ingin dicapai sekarang?
Kalau misalnya katakan tanggal 27 Desember masih akan dipanggil oleh Bawaslu.
Kemudian untuk mendapatkan keterangan-keterangan baru dari Bawaslu.
Tapi kalau misalnya sekarang sudah ada laporan ke polisi.
Apa kira-kira yang ingin dilakukan lagi?
Langkah-langkah strateginya, Mas Bayu, kalau Anda lihat.
Jadi kita kembali ke pangkal masalah.
Kenapa muncul tiga laporan ini?
Yang utama adalah pelanggaran administratif ke Bawaslu.
Kemudian yang kedua adalah pidana pemilu.
Juga ke Bawaslu karena ranah Bawaslu.
Dan yang ketiga ke Barreskrim.
Kalau saya nggak salah saya baca di media.
Oleh beberapa perwakilan Dewan Pimpinan Daerah Partai Hanura.
Yang dipimpin oleh wakil ketua atau ketua Hanura Jakarta kalau nggak salah.
Itu melaporkan dengan menggunakan pasal dugaan makar.

Dan kemudian pasal menghalangi petugas untuk menjalankan undang-undang.
Jadi ada tiga pelaporan memang.
Pangkal masalahnya seperti katakan Pak Dodi tadi.
Adalah surat KPU tanggal 10 Desember.
Itu yang di dalamnya mengatakan bahwa KPU dalam rangka melaksanakan putusan Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Akan memasukkan Bapak Osman Sabtaodang sebagai calon anggota legislatif dalam hal ini DPD.
Sepanjang yang bersangkutan menyerahkan surat pengunduran diri.
Sebagai ketua umum Partai Hanura.
Yang adalah pengurus partai politik.
Hal itu dilakukan oleh KPU.
Dalam penjelasannya kalau kita baca.
Dalam rangka sebenarnya adalah mengakomodir pelaksanaan tiga putusan pengadilan yang saling bertolak belakang.
Jadi kerumitan ini adalah akibat ada tiga putusan pengadilan yang saling bertolak belakang.
Di mana saya katakan belum pernah terjadi seperti ini.
Ini di luar perkiraan kita semua.
Undang-undang pemilu tidak pernah mengatur.
undang undang pemilu tidak pernah mengatur undang undang tujuh dari dua ribu tujuh belas
Kalau ada tiga putusan pengadilan yang saling bertolak belakang.
Apalagi ini putusan institusi pengadilan yang sama sama diatur oleh konstitusi.
Yaitu Mahkamah Konstitusi dan Mahkamah Agung dan badan peradilan di bawahnya.
Tentu kita memahami kesulitan KPU harus ikut putusan yang mana.
Ada tiga waktu itu yang berkembang ke publik.
Satu, karena konstitusi adalah norma hukum yang paling tinggi.
Hierarki perundang undangan yang di pasal 7 ayat 1 Undang Undang 12 2011.
Dan MK adalah penafsir tunggal konstitusi.
Laksanakan putusan MK.
Tetap jangan masukkan Osman Sabtaodang sebagai calon anggota DPD.
Yang kedua, laksanakan putusan PT UN sesuai undang undang pemilu.
Yang ketiga sempat ada pada waktu itu laksanakan putusan PT UN.
Namun nanti sebelum ketika yang bersangkutan terpilih, sebelum dilantik mengeluarkan.
Menyerahkan surat pengunduran diri.
Digodok ternyata kemudian berdasarkan tentu pertimbangan pertimbangan asas diskresi oleh KPU.
Dalam hal undang undang tidak mengatur, tidak jelas, tidak lengkap.
Kpu mengambil sebuah langkah yang menurut perspektif kita.
Ini adalah langkah yang sangat sangat baik.
Karena mengakomodir tiga putusan.
Yang pertama tidak melanggar putusan MK.
Karena ingat, kalaupun KPU melaksanakan putusan PT UN.
Bukan tempatnya Pak Dodi akan melaporkan.
Malah mungkin akan banyak kelompok masyarakat yang melaporkan.
KPU ke DKPP, ke Bawaslu karena jelas jelas melanggar undang undang dasar.
Jadi ini simalakama.
Akhirnya KPU kemudian coba putusan PT UN saya harus mengatakan dilaksanakan.
Karena KPU jelas dalam suratnya melaksanakan akan memasukkan.
Akan membatalkan surat terdahulu dan membuat surat keputusan baru.
Dengan memasukkan Osman Sabtaodang.
Sepanjang sesuai dengan putusan MK.
Yaitu yang bersangkutan mau untuk menyerahkan surat pengunduran diri.
Jadi ini adalah langkah yang menurut saya adalah.
Ya memang diberikan ruang itu oleh undang undang.
Pasal 3 Undang Undang Pemilu jelas.
Prinsipnya adalah kepastian hukum.
Ya harus semua putusan pengadilan diakomodir.
Jadi menurut saya terlalu prematur.
Kalau kemudian ini langsung kemudian dilaporkan ke Bawaslu dan ke kepolisian.
Tanpa sebenarnya kemudian dipahami dulu bahwa.
Kpu ini dalam rangka untuk melaksanakan tiga putusan ini, Mbak Putri.
Tapi kalau misalnya sekarang kalau misalnya kita lihat.
Kalau misalnya laporan ini.
Ini sebenarnya seberapa mengganggu sih?
Kalau misalnya laporan polisi.
Itu kan artinya terkait dengan kredibilitas penyelenggara pemilu.
Dan kita pemilunya masih tahun depan.
Itu kan berarti akan mengganggu juga, Mas Bayu.
Iya, jadi kalau yang kepolisian menurut saya.
Silakan itu ranah dari hak setiap orang untuk melaporkan siapa pun ke aparat kepolisian.
Namun hati hati, artinya kepolisian tidak juga harus kemudian serta merta.
Laporan itu akan kemudian naik menjadi suatu penyidikan.
Ada pidananya, ada tersangkanya.
Karena pasal pasal yang ditujukan adalah.
Pasal 206, 207, 108.
107, 108 di KUHP. Makar itu memberontak, makar itu ingin menjatuhkan pemerintahan yang sah.
Justru KPU ini ingin menjamin.
Pelaksanaan pemilu tidak kemudian membawa cacat bawaan di kemudian hari.
Karena tidak melaksanakan salah satu putusan pengadilan.
Oke, ini adalah sebuah langkah yang sangat sulit.
Belum pernah dilakukan sebelumnya, tentu saja.
Nanti setelah jeda saya akan ke Mas Pramono.
Seberapa mengganggu sebenarnya laporan-laporan yang dilakukan oleh
Kubu Pak Oso ini saat ini kepada teman-teman di KPU.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Mas Pram nanti jawab ya.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Mas Pram sekarang, anggota KPU RI.
Seberapa mengganggu sih sebenarnya laporan-laporan yang saat ini ditujukan kepada KPU?
Yang berasal dari kubu Usman Sabtaodang ini sebenarnya?
Itu bekerja berdasarkan tahapan program dan jadwal.
Yang sudah disusun secara pasti.
Begitu sudah disusun sejak jauh-jauh hari sebelum pemilu dimulai.
Sebelum tahapan pemilu dimulai.
Nah.
Kami senantiasa mengikuti tahapan-tahapan itu dengan.
Dengan konsisten karena pemilu yang baik ya tahapannya harus pasti.
Bulan ini tanggal sekian harus melakukan apa, melakukan apa.
Itu harus pasti begitu.
Nah, karena itu.
Sebagaimana yang sudah-sudah, selalu saja selalu apa.
Setiap persoalan hukum yang kami hadapi, maka kami hadapi dengan serius.
Tetapi sejauh
Tahapan-tahapan yang kami jalankan karena menurut saya pribadi.
Laporan, aduan apa pun itu bagian dari pertanggungjawaban yang harus kami sampaikan.
Jadi apa pun yang kami lakukan itu boleh diminta pertanggungjawabannya.
Termasuk laporan laporan ke lembaga lembaga yang memang punya kewenangan untuk menangani itu.
Jadi kami tidak menganggap ini sangat mengganggu begitu.
Mas Pram, bagaimana dengan pendapat juga yang mengatakan bahwa KPU sedang berusaha mencampur adukan putusan-putusan?
Kemudian ada juga tadi banyak beberapa kali yang mengatakan bahwa KPU mengecilkan putusan yang dari satu lembaga.
Diadu dengan lembaga yang lain, kemudian dicampur adukan dalam putusan yang dituangkan.
Khusus untuk kasus Oso ini yang dituangkan kemarin dalam surat keputusan KPU.
Kpu tanggal 10 Desember lalu.
Jadi kalau kita konsisten dengan jadwal penetapan daftar calon tetap itu kan 20 September 2022.
Nah, kalau kita mengabaikan putusan PT UN, maka kami tidak akan memberi peluang sama sekali Pak Osman Sabta untuk masuk dalam DCT.
Karena penetapan DCT sudah tanggal 20 September.
Nah, tetapi karena ada putusan PTUN maka kami harus tunduk.
Kepada itu, maka kami beri peluang kembali Pak Usman Sabta bisa masuk dalam DCT.
Padahal kalau sesuai tahapan itu tanggal 20 September begitu ya.
Tetapi kan ada putusan pengadilan lain yang juga mensyaratkan bahwa calon anggota DPD tidak boleh berstatus sebagai pengurus partai politik.
Maka kami kombinasikan putusan putusan lembaga peradilan yang saling berbeda beda itu.
Tapi menurut Pak Dodi tidak ada perbedaan dalam putusan-putusan itu. Pak Dodi, silakan.
Jadi perlu dijelaskan kepada masyarakat agar masyarakat tidak dibingungkan oleh statement-statement daripada penyelenggara negara.
Jadi antara Mahkamah Agung dan Mahkamah Konstitusi.
Itu tidak bisa dibandingkan.
Mahkamah Konstitusi dan Mahkamah Agung dibentuk berdasarkan hukum dasar hukum yang berbeda. Dasar.
Dasar tujuan yang berbeda, hukum acara yang berbeda, kepentingan subjek hukum yang berbeda, dan bunyi putusan yang berbeda.
Tujuan daripada atau fungsi daripada Mahkamah Konstitusi adalah menilai suatu undang-undang.
Terhadap konstitusi. Sedangkan Mahkamah Agung adalah penerapan undang-undang, penerapan hukum di dalam penerapannya.
Nah, putusan Mahkamah Konstitusi di dalam amarnya memang menyatakan bahwa anggota DPD tidak boleh merangkap pengurus partai.
Putusannya cuma itu.
Nah, bagaimana itu diterapkan?
Diatur di dalam Undang Undang 12.
Tahun 2011 mengenai tata urutan perundangan.
Nah, kemudian KPU melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi dengan menerbitkan PKPU nomor 26.
Mengenai larangan rangkap antara anggota DPD dengan anggota partai.
Dan diberlakukan tahun 2019.
Nah, PKPU ini kemudian kita uji.
PKPU ini sudah sah mengikuti ketentuan Undang Undang 12 tahun 2011 mengenai pembentukan peraturan perundangan.
Nah, hasil uji materi dari Mahkamah Agung menyatakan bahwa PKPU-nya, isi daripada PKPU sudah benar.
Dilarang merangkap anggota.
Nah, namun di dalam putusan MA bahwa PKPU nomor 26 sudah benar.
Sepanjang diberlakukan bukan untuk pemilu tahun 2019.
Jadi udah jelas tata urutannya.
Keluar putusan MK, dilaksanakan oleh KPU, sudah dilaksanakan Bu oleh KPU.
Dengan menerbitkan PKPU.
Nah, PKPU 26 diuji oleh MA.
Ada putusannya bahwa PKPU sudah benar sepanjang tidak diberlakukan 2019.
Artinya harus diberlakukan 2024.
Nah, oleh karena itu SK KPU tentang daftar calon tetap anggota DPD yang tidak memasukkan Dr. Usman Sabta dibatalkan.
Jadi sekarang ini tidak ada daftar calon DCT anggota DPD.
Jadi kepentingan umum juga sekarang tergantung daripada sikap dan niat baik KPU untuk mengikuti undang-undang.
Nah, kemudian SK tersebut. Kalau menurut Anda sekarang
Menurut Anda sekarang yang saat ini dilakukan KPU dengan menggabungkan dalam putusan itu.
Menggabungkan putusan PT UN, kemudian juga mempertimbangkan putusan MK, apa menurut Anda?
Itu adalah suatu tindakan yang justru tidak memberikan kepastian hukum.
Karena tata urutan hukumnya sudah jelas.
Putusan MK sudah ditindaklanjuti dengan adanya penerbitan PKPU 26.
PKPU 26 sudah diuji oleh Mahkamah Agung.
Hasil pengujian itulah dijadikan dasar.
Untuk pengujian pengadilan tata usaha negara.
Pengadilan Tata Usaha Negara sudah memerintahkan KPU ya untuk membatalkan SK dan menerbitkan SK baru dengan memasukkan Dr. Usman Sabta.
Nah, kalau kemudian ini semua ahli-ahli hukum mencampur adukan antara MK dengan MA.
Ini bisa menurunkan kredibilitas atau integritas daripada Mahkamah Agung.
Jadi seakan-akan putusan Mahkamah Agung ini tidak perlu diikuti.
Nah, ini yang berbahaya ya.
Jadi putusan MK memiliki kedudukan tersendiri, mengenai fungsi sendiri.
Putusan Mahkamah Agung memiliki kedudukan dan fungsi sendiri.
Oke, oke. Mas Pram, Mas Pram.
Apakah benar yang kemudian dikatakan Pak Dodi itu kalau misalnya semua mencampur adukan ini juga mengganggu kredibilitas lembaga?
Lembaga itu, Mas Pram?
Saya kira memang di situ ada perbedaan pendapat ya di antara KPU dengan teman-teman di Hanura saya kira.
Ya, ini memang dari awalnya memang terjadi perbedaan pendapat dan KPU sejauh ini sih meyakini jalan tengah yang kami ambil ini adalah jalan yang paling baik.
Untuk mengakomodasi semua putusan lembaga.
Peradilan yang sah di Republik Indonesia ini.
Dan seberapa yakin sih sebenarnya Mas Pram, seberapa yakin KPU bahwa itu pasti firm tidak mencampur adukan putusan?
Tidak mencampur adukan tata laksana putusan itu.
Menurut saya sih disebut mencampur adukkan mungkin tidak tepat ya, tapi bagaimana melaksanakan putusan-putusan.
Mensinkronisasikan putusan-putusan yang saling berbeda. Jadi
Jadi harus ada jalan tengah, ada sinkronisasi di mana putusan-putusan yang berbeda itu dijalankan.
Pak Dodi mau bicara, Mas Pram.
Jadi itu yang terjadi salah kaprah.
Negara kita ini negara hukum yang tunduk.

Nggak bisa hukum dilaksanakan dengan setengah-setengah.
Tidak ada pertentangan antara putusan Mahkamah Konstitusi dengan putusan Mahkamah Agung.
Masyarakat harus.
Masyarakat harus diberikan penjelasan yang clear.
Putusan Mahkamah Agung menyatakan bahwa tidak boleh bertentangan.
Mahkamah Agung menyatakan bahwa sudah benar PKPU.
Sudah benar bahwa tidak boleh rangkap jabatan antara DPD dengan partai politik.
Yang mana yang bertentangan?
Tidak ada yang bertentangan.
Justru kami melihat ada apa di belakang sikap ketidakpatuhan ini.
Dengan mencari cari alasan ada pertentangan putusan.
Putusan Mahkamah Konstitusi tidak bisa disandingkan dengan putusan Mahkamah Agung.
Apalagi putusan Mahkamah Agung menyatakan bahwa anggota DPD tidak boleh rangkap dengan anggota.
Nanti dulu saya.
Saya belum selesai.
Saya belum selesai ya.
Jadi jangan dicampur adukkan. Kesannya.
Di sinilah ya.
Di sinilah.
Tertib hukum harus dilakukan.
Semua putusan pengadilan harus diakomodir.
KPU sudah melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi.
Dengan menerbitkan PKPU.
Tidak bisa putusan Mahkamah Konstitusi.
Nyelonong keputusan tata usaha negara.
Jadi ini yang terjadi salah kaprah.
Dan ini harus ditertibkan.
Kalau tidak, ini akan mengganggu sistem hukum di Indonesia.
Dan ini sangat berbahaya.
Oleh karena itu.
Dalam undang undang pemilu jelas dikatakan.
Mengikuti putusan Bawaslu.
Bawaslu sudah menerbitkan surat.
Melaksanakan putusan tun.
Kita jeda dulu ya Pak.
Kita jeda dulu ya, Pak Dodi.
Sebentar ya. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih akan lanjutkan diskusi ini.
Perbaikan putusan.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Bayu, yang Anda lihat sampai sekarang.
Termasuk kalau misalnya tadi yang disampaikan.
Ada ketidakpatuhan hukum dari KPU.
Apakah Anda juga melihat itu?
Gini, ini kan yang pihak yang bersilang pendapat.
Partai Hanura dengan KPU.
Saya cerita aja.
Dan pasti akan tetap berbeda ya.
Pasti pasti akan tetap berbeda.
Beberapa waktu yang lalu.
Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara.
Hukum administrasi negara.
Para guru besar, para dokter.
Mengkaji tiga putusan ini.
Dan kami jelas mengatakan bahwa.
Ini ada pertentangan yang nyata dalam putusan ini.
pasal dua puluh empat j
Berapa orang itu, Mas Bayu?
Kami 3 hari dapat 101 para profesor dan dokter.
Dari berbagai daerah.

Anda, artinya kami.
Kami kan punya asosiasi.
Kami melakukan kajian itu.
Bagian dari pengabdian kami kepada negeri.
Ada persoalan terkait dengan konstitusi.
Maka kewajiban kami para pengajar.
Untuk melakukan pengkajian itu.
Kajian pertama kami mengatakan jelas.
Pasal 24 C ayat.
Undang Undang Dasar menyebutkan.
Putusan Mahkamah Konstitusi bersifat final.
Artinya putusan itu bersifat wajib.
Diikuti oleh seluruh penyelenggara negara.
Bukan hanya para pemohon di dalam Mahkamah Konstitusi.
Putusan MK 30 2018 tanggal 23 Juli.
Itu menyatakan bahwa ketentuan.
Yang di dalamnya memperbolehkan.
Pengurus partai politik.
Untuk menjadi calon anggota DPD.
Yang nanti kalau terpilih menjadi anggota DPD.
Itu nyata-nyata bertentangan dengan Undang-Undang Dasar.
Itu sifat yang pertama.
Artinya MK sejak diucapkan dalam putusan MK itu.
Pada pasal 47.
Maka sejak itu MK mengatakan DPD.
Calon anggota DPD tidak lagi boleh.
Merupakan pengurus partai politik.
Kapan berlakunya putusan itu kan itu.
Iya, itu juga.
Pasal 47 jelas menyebutkan putusan MK berlaku.
Dalam sidang pleno yang terbuka.
MK menyadari bahwa proses.
Pencalonan anggota DPD sedang berjalan.
Ini kan ada satu keadaan yang harus dijamin.
Sebuah kepastian hukum.
Bagaimana status mereka.
Tidak serta merta MK mengatakan coret mereka.
Tidak seperti itu.
MK justru bersifat bijaksana.
Dengan membuat satu pertimbangan hukum yang mengatakan.
Mengingat proses pendaftaran calon telah dimulai.
Telah dimulai kan berarti belum selesai.
Merupakan pengurus partai politik.
Kemudian wajib diberikan kesempatan oleh KPU.
Untuk tetap dapat masuk dalam DCS dan DCT.
Sepanjang mau menyerahkan surat pengunduran diri.
Kalau nggak mau ya berarti memang.
KPU boleh kemudian tidak memasukkan dalam DCS dan DCT.
Pada waktu itu waktu di CS.
Hampir semua menyerahkan.
Kecuali satu, Pak Osman Sabtaodang.
sampai akhirnya pak osman sabta menurut saya
KPU juga sempat kita kritik.
Kenapa masih harus masuk DCS?
Sebelum ada putusan MA sama putusan PT UN pada waktu itu.
Harusnya sama seperti di Lampung.
Pada waktu itu seluruh dari partai Golkar.
Nasdem, PDIP semua mengundurkan diri.
Sampai DCT Pak Osman Sabta.
Kemudian dicoret karena tidak menyerahkan itu.
Putusan MK kemudian jelas mengatakan.
Berlaku untuk pemilu 2019.
Dan KPU wajib memberikan kesempatan.
Kepada mereka untuk menyerahkan itu.
Intinya jadinya tidak ada itu yang.
Putusan MK ini adalah dia.
Menafsirkan tunggal undang undang dasar.
Karena hierarkinya seperti itu.
Kemudian putusan MK ini sebenarnya.
Tanpa ada PKPU sekalipun direvisi.
Dia langsung berlaku.
Jadi tidak bisa mengatakan bahwa.
Putusan MK ini baru berlaku.
Kalau ada PKPU perubahan.
Tapi oke, KPU silahkan bentuk pada waktu itu.
Ini kemudian diuji ke Mahkamah Agung.
Pengujian di Mahkamah Agung adalah.
Menguji peraturan di bawah undang undang.
Harusnya batu ujinya adalah undang undang pemilu.
Tiba-tiba hakim Mahkamah Agung.
Menggunakan batu uji yang lain, Undang-Undang 12.
Secara tidak langsung dia menguji putusan MK.
Padahal sifat putusan MK adalah final.
Tidak boleh diuji oleh badan peradilan lain.
Lahirlah putusan yang mengatakan.
PKPU ini tetap sah sepanjang tidak diberlakukan surut.
Padahal itu berlaku.
Bukan tidak ada berlaku surut.
Putusan MK tidak mengatakan berlaku surut.
Karena proses telah dimulai.
Maka silahkan dilakukan tindakan.
Memberikan kesempatan itu.
Jadi ini nyata-nyata bertentangan.
Ma menguji putusan mk.
Meskipun dengan baju menggunakan Undang Undang 12.
Yaitu soal kepastian hukum tidak boleh berlaku surut.
Padahal MK tidak mengatakan soal.
Artinya apa yang saat ini kemudian diambil?
Langkah yang diambil oleh KPU itu kemudian.
Sudah secara tidak langsung sudah.
Apa ya, sudah firm dan sudah aman dari sisi ini atau?
Ibaratnya KPU di tengah.
Putusan MK itu setara dengan undang undang.
Apalagi dia menafsirkan langsung undang undang dasar.
Sementara yang dilihat putusan PT UN.
Itu juga mengatakan bahwa putusan PT UN bersifat final.
Dan KPU wajib melaksanakan.
Ini kan di antara dua putusan.
Kalau saya melaksanakan putusan PT UN murni.
Tanpa mengakomodir putusan MK.
Maka dia melanggar konstitusi.
Melanggar hukum dasar.
Ada konsekuensi hukumnya? Ada juga.
Sementara kalau melaksanakan putusan PT UN.
Melaksanakan putusan MK secara murni.
Juga dianggap tidak menghormati putusan pengadilan.
Maka KPU mengambil jalan tengah.
Bukan menyampur adukkan.
Ambil putusan Mahkamah Konstitusi yang
Tetap mengharuskan calon anggota DPD itu tidak.
Terafiliasi sebagai pengurus partai politik.
Laksanakan putusan PT UN.
Ubah keputusan KPU sepanjang itu tadi.
Jadi ini menurut saya tidak pernah diperkirakan.
karena di undang undang pemilu tidak pernah diperkirakan
Ada yang menyebut bagaimana KPU harus bersikap.
Jadi menurut saya kita juga harus berpikir bahwa.
KPU ini wajib untuk melaksanakan yang itu tadi kita sebut.
Prinsip kepastian hukum di dalamnya bukan hanya undang undang.
Tapi juga ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Jelas di dalam putusannya mengatakan untuk dua ribu.
Oke, kita ke Mas Pram. Mas Pram.
Tadi Pak Dodi sempat mengatakan di sini ada.
Upaya KPU untuk tidak patuh hukum.
Apa pendapat Anda, Mas Pram?
Saya kira KPU adalah lembaga penyelenggara pemilu.
Yang memang salah satu kewajibannya adalah.
Menindaklanjuti semua putusan lembaga peradilan.
Jadi memang itu salah satu kewajiban KPU adalah.
Menindaklanjuti semua lembaga peradilan.
Jadi tidak boleh ada yang diabaikan.
Nah, karena itu ya tentu kami tidak bisa hanya menindaklanjuti satu.
Lalu mengabaikan yang lain tentu nggak bisa.
Karena itu kami di dalam hal-hal yang belum pernah ada.
Presidennya dalam sejarah penyelenggaraan pemilu kita.
Di mana beberapa putusan lembaga peradilan itu bertentangan.
Maka kami harus mencari jalan keluar yang paling baik.
Tidak ada cacat cacat dari sisi hukum kepemiluannya.
Tidak cacat dari prinsip prinsip demokrasi konstitusional kita.
Jadi menurut saya kita tidak mengabaikan.
Tidak ada yang kita abaikan dari putusan-putusan lembaga peradilan yang ada itu.
Bagaimana dengan dugaan tadi Pak Dodi mengatakan ada intervensi terhadap KPU?
Hingga KPU begitu kekeh, kalau versi Pak Dodi adalah kekeh tidak meloloskan.
Bagi KPU tidak ada gunanya, tidak ada manfaatnya juga mengikuti tekanan tekanan siapa pun gitu ya.
Dan sejauh ini sama sekali tidak ada juga yang menekan kami untuk.
Meloloskan atau tidak meloloskan salah satu peserta pemilu.
Meloloskan atau tidak meloloskan salah satu caleg dan seterusnya.
Dan seterusnya nggak ada sama sekali.
Kalaupun ada juga pasti kita abaikan begitu.
Kami mengikuti prosedur prosedur yang sudah ada.
Juga mengikuti prinsip-prinsip demokrasi konstitusional yang itu harus kita junjung bersama.
Oke, jadi memang agak sulit atau memang betul sulit bagi Hanura untuk Osman Sabtaodang untuk mundur ya?
Itu sudah pasti ya?
Ini permasalahannya bukan soal sulit atau tidak sulit.
Kalau tidak sulit kan bisa mundur dari awal dong Pak Dodi berarti.
Ya, permasalahannya adalah bagaimana kepastian hukum.
Jadi kami ingin menunjukkan, ya, memberikan edukasi kepada semua masyarakat bahwa semua itu sama di depan hukum.
Itu kan sekarang. Kalau misalnya memang tidak sulit untuk mundur sejak awal ketika aturan MK kemudian diputuskan.
Tidak boleh menjadi memiliki pekerjaan lain dan juga termasuk di dalamnya pengurus parpol kan juga semestinya bisa mundur dong.
kalau memang tidak sulit untuk mundur
Karena yang namanya putusan Mahkamah Konstitusi ya.
Yang namanya kaidah hukum.
Itu sudah ada asas universal bahwa hukum itu tidak bisa diberlakukan secara surut.
Di dalam agama Islam aja surat Al-Isra ya.
Tuhan menyatakan bahwa tidak akan menghukum kaumku sebelum aku mengirimkan utusan.
Tapi pada saat dibacakan kan juga disampaikan akan berlaku pada pemilu.
Oke, sekarang begini.
Tahapan pemilu 2019 sudah berlangsung.
Sudah diterbitkan sampai kepada proses DCS.
Mahkamah Konstitusi ya.
Coba Ibu bayangkan putusan Mahkamah Konstitusi berlaku dikeluarkan di ujung setelah tahapan pemilu dilaksanakan.
Kalau memang ada suatu keseriusan untuk memberikan kepastian hukum, ya putusan ini sudah diterbitkan jauh jauh hari sebelumnya.
Dan Ibu harus ingat bahwa ada dua sikap dari Mahkamah Konstitusi.
pertama mahkamah konstitusi
Pertama, Mahkamah Konstitusi.
Konstitusi pernah memberikan keputusan bahwa diperbolehkan.
Undang-undang ini kan tergantung rezimnya, Bu.
Undang-undang pemilu seperti Ibu tahu ya.
Selalu dibuat di dalam setiap periode pemilu.
Jadi bisa berubah-ubah.
Mahkamah Konstitusi pernah.
Berarti sekarang Usman Sabtaodang menjadi korban rezim yang sekarang?
Korban rezim.
Maksud saya Mahkamah Konstitusi.

Saat putusan yang sekarang ya.
Berbeda dengan sikap terdahulu.
Di mana pernah membolehkan.
Rangkap antara anggota.
DPD dengan pengurus partai.
Nah, pada pemilu ini.
Konstitusi tidak memperbolehkan rangkap.
Tetapi putusan ini.
Sudah di ujung.
Nah, oleh karena itu.
Kalau Ibu lihat di dalam.
Amar putusan Mahkamah Konstitusi.
Dia tidak menyebutkan bahwa.
Ini diberlakukan untuk pemilu 2019.
Tetapi Mahkamah Konstitusi.
Membingungkan dengan memberikan suatu.
Yang sifatnya adalah amar putusan.
Nah, ini makanya.
Saya kasih tahu lagi. Saya
Ini saya kasih tahu lagi.
Ini biar jelas masyarakat ya.
Yang memberikan kewenangan.
Adanya pengawasan terhadap.
Hakim Mahkamah Konstitusi.
Pertama dia uji.
Undang-Undang Komisi Yudisial.
Oke, itu keluar dari topik ini.
Ini ada kaitannya. Ada kaitan.
Dengan kredibilitas dari Mahkamah Konstitusi. Ya.
Itu tidak dibahas.
Dan kita tidak berhak.
Membahas itu.
Perpu mengenai pengawasan terhadap.
Hakim Mahkamah Konstitusi.
Itu dibatalkan juga. Nah,
Oleh karena itulah.
Kita mesti melihat secara hati-hati.
Putusan Mahkamah Konstitusi ini.
Karena ada benang merahnya.
Oke, karena kredibilitasnya itu yang Anda katakan.
Karena tidak ada pengawasan.
Terhadap Mahkamah Konstitusi.
Oleh karena itu ada benang merahnya.
Kenapa dia masukin di pertimbangan hukum?
Bahwa KPU harus menerapkan.
Putusan Mahkamah Konstitusi di tahun 2019.
Bukan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
kewenangan mahkamah konstitusi
Kewenangan Mahkamah Konstitusi.
bukan kewenangan mahkamah konstitusi
Waktu kita sudah habis.
Singkat saja, akan mundur atau tidak Pak Oso?
Tidak ada alasan hukum.
Yang mewajibkan Pak Usman.
Dr. Roman Sapta.
Tidak ada alasan hukum.
Justru alasan hukumnya adalah.
Mewajibkan KPU untuk melaksanakan.
Dengan segala konsekuensi hukum.
Terima kasih Pak Dodi.
Terima kasih, Mas Bayu.
Terima kasih Mas Pram.
Dari sambungan telepon.
Terima kasih banyak.
Dan CNN Indonesia Prime News.
Akan segera kembali, tetap bersama kami.